Ya pastilah, Ceng, Mas Suha gak suka.
Gak suka bagaimana maksud kamu?
Ya nggak suka, gimana sih orang nggak suka? Jadi kelihatan benci aja sama dia.
Masa Mas Suha benci sama orang, Ceng?
Ada, Kum. Ada yang dia benci.
Bapak-bapak perabot yuk.
Mak, ini ada titipan dari emak buat buka puasa nanti.
Wah, jadi ngerepotin deh.
Bilangin emak, makasih ya kirimannya.
Ya udah, Ama pindahin dulu isinya ya.
Gak usah, Mak.
Dede di sini aja.
Kalau gitu Mama tinggal dulu ya.
Gak usah, Min, gak apa-apa.
Dede duduk di sini aja.
Deh, Kang Encuy teh ngajakin Mimin pindah ke Ciraos.
Nanti teh kita bisa kumpul bareng lagi di Ciraos.
Tapi Mimin teh belum ngomong sama apa.
Mudah-mudahan teh diizinin.
Pak.
Ya. Ya.
Mau pakai apa?
Pakai rendang aja.
Bentar ya, Pak. Ayo.
Kalian awasi terus Samin.
Jangan sampai lengah.
Siap, 01 Komandan.
Panggil Samin suruh ke sini.
Biar dia buka puasa di sini.
Tadi teh saya lihat dia pergi ke arah rumah Kang Aceh.
Lu.
Kamu jangan terlalu lama di rumahnya Dadang.
Mendingan gelo tapi punya duit daripada waras.
Yuk, Doi. Kang Dadang, saya mah maunya waras, nggak mau gelo atuh Kang Dadang. Betul, Doi. Tas dulu, Doi.
Mak, Mang Samin teh buka di mana? Terserah dia mau buka apa enggak.
Mak, mak. Apalagi, Ceng? Maaf, Mak. Mak teh kenapa? Dia itu manusia paling jahat.
Udah, Mama pulang dulu. Itu bukaan sama makanan udah Mas siapin di meja ya.
Turun ya, Mak, nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Doi. Luar biasa bajunya, Doi. Oh. Mahal ini, Doi. Saya pesannya mah khusus. Ini baju bisa buat
Tausiah, Kang Dadang. Bisa, bisa juga buat tausiah, bisa.
Tapi kok roknya pendek, Kang Dadang? Si Jennifer kan pasti tingginya juga hampir-hampir.
Segini kan, kalau kependekan tambahin celana aja, celana panjang segini. Sama kerudung mah jadi baju.
Muslim, Doi. Ini juga lengannya pendek. Nanti bisa kelihatan keteknya tukang dadang tuh.
Di situ bedanya, Doi. Ini teh baju mahal.
Baju muslim modern begini, Doi. Bagus, beda sama yang lain, Doi. Bener. Beda ini mah.
Oh, gitu ya.
Jennifer kalau pakai baju ini menang. Juara pasti mah.
Ini uangnya, Kang Dadang.
Ini berhubung kamu itu CS, Doi. Makanya saya jual murah.
Kalau kamu bukan CS saya, Doi.
Paper bag.
Terima kasih, Kang Dadang.
Doi, kasih tahu ya. Kalau Jennifer pakai baju ini.
Bisa dipastikan menjadi juara menang.

Kemarin itu kalau si Debbie pakai baju ini bisa masuk final dia.
Kalau kamu nggak percaya, lihat besok lah.
Kalau percaya sama baju mah musrik atuh Kang Dadang.
ya udah kalau gitu terima kasih ya kang dadang
Pak Saum, mohon saya ajan dulu.
Rada tenang, rada tenang. Sisain buat Kang Kusoy. Tenang, Tatang. Kalau untuk
Neng, boleh minta air putihnya buat ngebatalin puasa?
Sebentar ya, Pak.
Pak, ini air putihnya sama takjil, silakan dimakan.
Terima kasih, Neng.
Kamu teh kasep pisan.
Ucuy kalau rambutnya pendek seperti ini.
Mak pernah bilang gitu.
Kalau mau menikah.
Jangan gaya kayak landak seperti ini.
Gayanya biasa saja.
Biar kelihatan dewasa.
Biar kelihatan serius gitu.
Bapak juga tuh.
Biar kelihatan kasep.
Kalau lihat begitu.
Udah tuh.
Nggak usah, Pak, cuy duduk di sini aja.
Sudah kalau gitu.
Amak masuk dulu ya.
Mimin masuk dulu.
Sok mangga duduk.
pak emily mau belajar motor
iya nanti bapak ajar
makasih ya pak